Semua yang di luar semua masuk.
Pak. Iya, Pak, Bapak juga.
Malu.
Pak, mau, Pak. Maka kami
Selamanya demokrasi.
Terkait wacana penundaan pemilu.
Perpanjangan masa jabatan.
Adalah wacana penundaan pemilu dan perpanjangan masa jabatan presiden yang digulirkan oleh Bapak.
Luhut Binsar Panjaitan. Maka dari itu kami menyatakan mosi tidak percaya pada Rektor Ari.
Kuncoro dan Bapak Luhut Binsar Panjaitan. Pak, hasil pertemuan tadi sama Pak Luhut gimana, Pak?
Gimana teman-teman? Tidak mau menjawab. Tidak mau menjawab dan tidak membuahkan hasil sama sekali.
Kepentingan yang sama.